Ya, tentu memang banjir kemarin ya membuat pasukan Oranye ini atau yang dikenal pasukan Oranye ini bekerja cukup keras untuk bisa membantu masyarakat dalam membersihkan sisa-sisa banjir.
Nah, bicara tentang pasukan Oranye, baru-baru ini beredar sebuah video yang memperlihatkan kinerja tim pasukan Oranye saat membersihkan selokan air saat banjir Jakarta.
Mungkin Anda sudah melihat karena video ini langsung menjadi viral di media sosial dan mengundang reaksi positif di kalangan netizen.
Ya, jadi ini dia video berdurasi 1 menit 43 detik ini memperlihatkan perjuangan seorang petugas kebersihan saat membersihkan selokan banjir.
Waktu itu banjir sedang terjadi di Jakarta dan drainasenya tersumbat oleh sampah.
Tidak bisa diambil menggunakan alat, jadi harus menyelam dulu.
Diunggah oleh akun Facebook milik Irfan Jusaidi, video ini sudah disaksikan lebih dari 14.000 netizen.
Aksi pasukan Oranye ini langsung mengundang reaksi dari berbagai kalangan, terlebih saat menyaksikan personel pasukan ini tidak menggunakan alat selam sebagaimana mestinya.
Akhirnya para pengguna media sosial pun menuliskan kesan di akun pribadinya masing-masing.
Contohnya akun Chandra Chen misalkan menyatakan Indonesia butuh orang seperti Anda, bukan yang cuma bisa menebar hoax dan demo.
Ya, lalu juga dari akun Andi Widyastuti.
Enggak ada air menggenang, selokan mengalir lancar.
Terima kasih tim Oranye.
Dari akun Susi Herawati yang memberi usulan kasih gaji double buat yang nyelam.
Kan gak semua orang mau melakukannya dan masih banyak lagi komentar positif.
Juga pujian dari para netizen tentunya untuk totalitas ya, profesionalisme masing-masing pekerja, utamanya untuk petugas oranye yang videonya viral saat.